Duka mendalam dirasakan Bandiman dan istrinya Titik ketika mengenang buah hatinya, Naba Faiz Prasetya.
Anak laki-laki warga Salakan Bangunharjo, Kelurahan Sewon, Yogyakarta ini meninggal pada Senin 26 April setelah menyantap sate yang dibawa sang ayah.
Pengemudi ojek daring ini mengaku sate diberikan seorang perempuan pada hari Minggu 25 April.
Perempuan yang tidak dikenal ini kemudian memintanya mengantarkan makanan ke sebuah alamat di daerah Kasihan, Bantul.
Bandiman sempat meminta perempuan ini untuk memesan lewat aplikasi ojek daring, tapi ditolak dengan dalih tidak memiliki aplikasi.
Setelah tiba di tujuan, si pemilik rumah justru tidak merasa memesan sate dan kemudian memberikannya kepada Bandiman.
Pria 36 tahun ini lantas menyantapnya bersama anak dan istrinya.
Namun usai disantap, anak dan istri.
Bandiman muntah-muntah hingga dilarikan ke rumah sakit.
Naas, nyawa korban berumur 8 tahun ini tidak tertolong, sementara sang ibu selamat.
Begitu anak saya muntah-muntah, sudah telungkup dia, Mas, di dapur.
Ada merah-merahnya itu, Mas. Saya kira kan itu sambel, oh paling kepedesan anakku terus.
Yang separuh tadi, yang separuh sendok tadi tak makan untuk saya, Pak.
Lho to. Pahit. Pahit.
Habis itu pedes, Mas. Terus langsung saya tak untahkan di kamar mandi.
Itu berisi satu bungkus sate, kemudian lontong.
Kemudian anak yang pertama makan itu tidak ada apa-apa.
Kemudian makan lontong yang dioleskan dalam bumbunya.
Nah, itulah kemudian terasa ada yang aneh.
Kemudian terasa mual.
Mual kayak mau muntah, keluar.
Kepolisian hingga kini masih menunggu hasil uji laboratorium sampel makanan.
Edo Nurgantara, Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.